Lain waktu saya harus kasih tahu Pak Al.
Kamu udah sarapan, sayang?
Anterin aku nggak?
Ke rumah Mas Al.
Kamu perasaannya udah tenang belum?
Kamu masih belum mau ya?
Jujur sama papa.
Ada apa sih?
Antar kamu sama Al.
Untuk pulang ke rumah kamu.
Rumah tangga yang baik.
Adalah pada saat.
Ada kerjasama antara kedua belah pihak.
Bukan satu pihak aja.
Kalau kamu mau pulang.
Al yang jemput ke sini.
Dengan begitu Al menunjukkan.
Itikat baik bahwa dia ingin mempertahankan.
Rumah tangga ini.
Papa mau lihat itu.
Gimana kalau sekarang?
Papa mau lihat desain yang baru.

Ya udah.

Lagi. Pasti dia.

Ini.
nah k lact lil
Mbak.
Kalau boleh tahu, Roy itu siapa ya?
Lah, kok simbahnya bisa tahu Pak Roy sih?
Jawab dong, jangan diem aja.
Saya kan orang deket, iparnya Aldebaran.
Jadi saya dipercaya.
Dan saya juga udah tahu kok kalau mamanya Al itu ada di Jakarta.
Lah, kok dia tahu?
Mbak Andin aja kayaknya nggak tahu.
Kamu gak usah khawatir, saya nggak akan kasih tahu Pak Aldebaran kalau kamu yang ngasih tahu saya.
Itu kan adiknya Mbak Andin.
Ngapain ke sini lagi, ke sini lagi?
Jadi, Roy itu siapa?
Kok perasaan Kiki nggak enak ya?
Apa jangan-jangan dia mau bikin ribut lagi di
Jadi Mas Roy itu adalah.
Di sini nggak ada yang namanya Roy, Mbak.
Adiknya Mas Al namanya Rosdiana.
Kok ada dia sih?
Mbak ada keperluan apa di sini?
Ketemu sama Mas Al.
Kalau ketemu sama Mas Al nih, mau saya teleponin.
Saya kebetulan lewat sini aja.
Ya udah kalau gitu.
Saya permisi ya.
Lah, dia main pergi aja.
Sial, udah gue bela-belain ke sini gak dapet info apa-apa.
Ngapain Elsa ke rumah saya?
Akit ayang Kiki.
Suka kebiasaan deh, kenapa sih kalau ditanya itu selalu jawabannya
A, U, A, I, U.
Kan udah tahu perintah Mas Al itu kita itu tidak boleh cerita ke siapa-siapa tentang.
Keluarganya.
Hampir aja keceplosan.
Ayang Kiki kalau lagi ngomel tambah manis aja.
Pasti cemburu sama mbak yang tadi ya.
Asal Kiki tahu ya, tadi itu istrinya orang.
Nah, efek isu-isu udah kesambet tuh kayak gini.
Tuh kan, tuh kan.
Tuh kalau cemburu begitu tuh.
Tadi Elsa ngapain ke sini?
Dia tanya-tanya siapa Roy gitu.
Beneran dah, sumpah.
Elsa mulai curiga siapa Pak Roy.
Pak Al sekarang lagi sibuk dan dalam masa pemulihan.
Saya harus tangani ini sendiri.
Lain waktu saya harus kasih tahu Pak Al.
Kalau saya sudah punya info pasti.
Banget.
Gimana kondisi Rena?
Kok Pak Bos udah balik aja?
Masih demam, Pak. 39.
Aduh, panas banget badan kamu ya.
Aku mau mama, Pa.
Pak Bos baliknya dari rumah sakit nggak bareng sama Andin?
Papa jemput mama abis ini ya.
Kok Pak Bos bilangnya mau jemput Andin?
Jemput ke mana ya?
Bukannya mereka pergi sama-sama kemarin ke rumah sakit.
Kemarin HP-nya ketinggalan.
Ini udah saya casin juga sekalian.
Maaf, satu lagi, Pak.
Emak saya di kampung asam uratnya kambuh.
Dia butuh saya.
Cuma saya juga sebenarnya nggak enak.
Boleh, Pak.
Kamu gimana sih, Mir?
Rena lagi sakit juga.
Iya, tapi emak saya juga butuh saya.
Saya 2 hari aja deh, Pak.
Nanti saya balik lagi ke sini.
Yaudah saya izin.
Makasih ya, Pak.
Saya udah keluar dari rumah sakit.
Kamu udah baikan sama istri kamu?
Bukan urusan kamu.
Saya mau pergi dulu ya.
Papa jemput mama ya.
Kamu tolong jaga Rena ya.
saya mau ke rumah andin soalnya

nggak usah nggak usah
saya bisa sendiri

buat periksa rena
Hati-hati, Pak.